Nunduk. Ya. Oke. Siap. Teman-teman foto nunduk, teman-teman foto. Kepalanya teman-teman foto. Kepalanya Bapak, Bang. Anak UIN, UIN, UIN.
hai teman teman foto dulu
Weh, sama-sama nyari kerja, woi. Pak Prabowo, bagi. Pak. Pak, dulu, Pak. Gibran, Gibran, sini Gibran. Aduh.
Keduanya sangat sehat, sangat fit.
Pak Prabowo kita ketahui juga sangat bugar, sangat sehat.
Biasa menjalankan kegiatan sehari-hari.
Berolahraga setiap hari, olahraganya berenang.
Ya, setiap hari juga minum cengkeh, minum teh kunyit.
Dan sampai sekarang tes masih berjalan.
Kalau tidak salah lagi menjalankan tes wawancara.
Dan sudah dilaksanakan kegiatan ambil darah.
Kalau tidak salah juga biasa saja.
Jam puasa untuk tes kesehatan.
Dan nanti dilanjutkan insya Allah bakal selesai sekitar jam 4 sore.